Kepala Otorita OIKN Bambang Susantono dalam rapat bersama Komisi 2 DPR menjelaskan.
Progres pembangunan Istana Negara di IKN sudah hampir rampung.
Kepala Otorita IKN optimis upacara kemerdekaan Agustus mendatang bisa digelar di IKN.
Kepala Otorita IKN menjelaskan progres pembangunan IKN dibangun secara bertahap hingga tahun 2000.
Menurut Bambang Susantono, per akhir Februari, Istana Presiden sedang dibangun 58,5%.
Sementara gedung kantor presiden mencapai 78,6%.
Meski demikian, Kepala Otorita IKN menyebut ada kendala cuaca yang menjadi tantangan dalam pembangunan.
Cuaca, faktor cuaca, kemudian faktor juga logistik.
Dan segala macam yang berhubungan dengan konstruksi akan ada di lapangan.
Kemudian gedung kantor presiden juga terlihat di situ.
Bilah-bilah dari Garudanya insya Allah sudah mulai terpasang.
Dan mungkin makin lama akan terlihat secara jelas bagaimana sayap dari Garuda itu akan mewarnai dari gedung kantor presiden.
Sekretariat Presiden sebelah kanan itu progresnya 65%.
Dan insya Allah dalam itu.
Hitungan bulan nanti pada bulan Agustus kita harapkan ini sudah paling tidak mendekati semuanya 90-an% atau mendekati penyelesaiannya.